Pasca penetapan presiden dan wakil presiden terpilih oleh KPU.
Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih langsung menjalin komunikasi dengan partai-partai yang jadi rivalnya di Pilpres 2024 lalu.
Diawali dengan kunjungan Prabowo ke Partai Kebangkitan Bangsa.
Hingga teranyar pertemuan Prabowo dengan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh di kediaman Kertanegara.
Pertemuan Prabowo dengan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar berlangsung hangat.
Pertemuan keduanya menjadi tanda kuat PKB akan pindah ke barisan Prabowo Subianto, Presiden terpilih 2024.
Penyampaian pernyataan bahwa PKB ingin terus bekerja sama dengan Gerindra, dengan Prabowo Subianto.
Menghilangkan kemiskinan, menghilangkan kelaparan, membawa kemakmuran, kesejahteraan kepada rakyat, menghilangkan korupsi dari badan kita.
PKB dan Gerindra terus menjalin kerjasama dalam berbagai bidang legislatif maupun di berbagai ikhtiar.
Mewujudkan suksesnya menuju masyarakat adil dan makmur.
Berbeda dengan dua partai mitra koalisinya saat mendukung Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar di Pilpres lalu.
PKS belum menentukan sikapnya.
Sementara Anies yang dalam kunjungan ke PKS menyebut bahwa kontestasi telah berakhir.
Dan jika datang waktunya dirinya siap berdiskusi dan bertemu.
Ketika proses pemilu memang posisinya posisi lawan.
Tapi sesungguhnya kita adalah teman dalam demokrasi.
Apabila datang waktunya, tentu saja kita siap.
Untuk selalu berdiskusi, tukar pikiran, bertemu.
Dan tidak pernah sedikit pun ada bayangan bahwa ini adalah sebuah kontestasi yang tidak ada ujungnya.
Kemarin putusan MK kita hormati, itu adalah ujungnya.
Komunikasi yang dijalin Prabowo dengan partai-partai yang jadi rivalnya di Pilpres lalu.
Bisa dibaca sebagai upaya merangkul lawan-lawan politiknya.
Namun tidak bisa dihindari pula jika ada yang berpendapat.
Hal itu sebagai upaya mengamankan jalannya roda pemerintahan yang akan dipimpinnya kelak.